Ya, melalui Zoom bersama CNN Indonesia News Hour sudah ada Deputi Bidang Meteorologi BMKG, Bapak Guswanto.
Selamat siang, Pak Guswanto.
Selamat siang, Eva.
Pak Guswanto, alhamdulillah baik sejauh ini.
Pak Guswanto, beberapa hari belakangan ini sejumlah wilayah, khususnya di Jawa Barat ya Pak ya, mengalami cuaca ekstrim yang kemudian menyebabkan bencana.
Ada banjir bandang Senin kemarin Pak di Sukabumi dan juga hujan es di Bogor pada Rabu sore.
Apa yang menyebabkan cuaca ekstrim ini terjadi, Pak Gus?
Jadi yang menyebabkan cuaca ekstrim beberapa akhir ini adalah bahwa sebenarnya kan kalau dilihat dari musimnya, saat ini Indonesia masih memasuki musim pancaroba ya.
Di mana pada saat musim pancaroba itu biasanya terjadi fenomena cuaca ekstrim antara lain hujan lebat tapi sebentar, kemudian disertai kilat petir, hujan es, dan yang lain-lain.
Oke, dan itu prediksinya akan berlangsung berapa lama, Pak Agus?
Kalau kita melihat prediksinya akan berapa lama, kita telah memberikan peringatan dini ya, sejak 2022 sampai 2024.
Kemudian ada peringatan dini juga yang kita berikan kemarin yaitu 25 sampai 28 September.
Itu ada beberapa wilayah, misalkan untuk 2022 kita perkirakan seperti di Aceh, Sumatera, Sumatera Jambi dan sebagainya itu masih akan mengalami hujan.
Dengan intensitas yang cukup tinggi nantinya.
Oke, artinya prediksi ini dikeluarkan dalam 2 hari sekali begitu ya Pak ya? Tidak bisa langsung.
Tiga hari sekali.
Apakah ada prediksi yang kemudian bisa dilakukan dalam rentang waktu yang agak lebih panjang begitu, Pak?
Sebenarnya kita punya prediksi sampai 7 hari depan, namun cuaca itu sangat dinamis perkembangannya sehingga kita menjaga akurasinya supaya tetap akurat.
3 hari sekali.
Oke, tadi Bapak mengatakan ini terjadi akibat peralihan musim begitu ya.
Kira-kira selain kemudian hujan deras, ada hujan es, apa-apa saja Pak yang kemungkinan akan terjadi di situasi atau cuaca seperti saat ini?
Di samping cuaca seperti yang terjadi.
Jadi gini, fenomena alam dari cuaca itu bisa mengakibatkan dampak yang buruk terhadap.
Masyarakat ataupun ini apabila kondisi lingkungan kita juga tidak dalam kondisi yang fit.
Artinya kondisi lingkungan tidak baik atau rusak lah.
Artinya seperti apa tuh, Pak?
Jadi seperti yang kemarin terjadi, hujan deras akhirnya menyebabkan banjir bandang begitu ya Pak ya?
Iya, mungkin nanti berdampak seperti kemarin.
Kemungkinan aliran sungainya belum siap untuk menerima curah hujan yang begitu tinggi sehingga meluap.
Yang harus mewaspadai ancaman cuaca ekstrim ini?
Kalau kemarin terjadi di Jawa Barat misalnya.
Di daerah daerah mana lagi Pak yang kemudian diprediksi akan terjadi cuaca ekstrim juga?
Kalau kita melihat, mungkin kita lihat beberapa wilayah, misalkan daerah daerah yang memiliki curam.
Di tebing-tebing curam namun tanamannya berkurang, itu bisa juga nanti mengakibatkan longsor.
Terus kemudian titik-titik sungai yang artinya.
Sampahnya mungkin dari musim kemarau kemarin banyak numpuk sampah, itu juga harus dirapikan.
Nah, titik-titik seperti itulah yang harus diwaspadai sehingga memunculkan.
Kemudian ada juga daerah-daerah yang cekungan.
Jadi kita itu kan di dalam permukaan bumi itu ada cekungan daerahnya yang lebih rendah dari daerah yang lain.
Sehingga apabila terjadi hujan yang lebih, maka dia akan mengenang di daerah tersebut.
Dan akan terjadi banjir begitu ya Pak ya?
Oke, bagaimana dengan wilayah-wilayah yang mungkin
Dekat dengan laut.
Apakah kemudian juga ada potensi bencana dengan cuaca ekstrim ini?
Kalau untuk lokasi-lokasi yang dekat dengan laut itu harus kita kombinasikan.
Apakah pada waktu itu terjadi rob nggak atau pasang nggak air pasang.
Apabila terjadi air pasang, kemungkinan dia akan menjadi banjir.
Maka double, artinya dari daratan akan mengalir air hujan, dari laut akan mengalir air pasang.
Namun apabila tidak ada.
Air pasang kemungkinan ya itu akan mengalir ke laut.
Oke, kalau cuaca atau cuaca ekstrim ini kan kemarin sempat terjadi di Jawa Barat, Pak.
Untuk wilayah Indonesia sendiri ancamannya di daerah mana saja sebetulnya Pak Agus?
Sebenarnya kalau kita melihat kita sudah punya peta peringatan dini ya.
Di mana-mana titik-titik yang akan mengalami hujan dengan curah hujan tinggi.
Seperti nanti yang kita lihat pada prediksi 25.
Sampai 28 ini, itu daerah Aceh ya.
Aceh itu nanti ada detailnya, lebih detailnya seperti itu.
Aceh, Riau, Jambi, Sumatera Utara, Bengkulu, Lampung.
Dan beberapa di wilayah di Kalimantan Tengah.
Dan kemudian di beberapa wilayah di Sulawesi.
Dan beberapa wilayah di Papua Barat dan Papua.
Oke, artinya bergeser begitu ya Pak ya, ke arah Sumatera, Kalimantan dan juga Sulawesi.
Cenderung hujan itu berada di bagian utara.
Dan nantinya akan kemudian prediksinya akan memutar lagi begitu ya, Pak?
Kemudian Akan bergerak ke selatan.
Akan bergerak lagi ke selatan.
Kalau khusus untuk ibu kota Pak, prediksinya akan mengalami cuaca ekstrim juga atau tidak?
Untuk Jakarta sendiri kan kalau dilihat dari musimnya akan masuk musim hujan itu kira-kira di bulan Oktober ya.
Sehingga nanti puncaknya akan diperkirakan itu di Januari, Februari.
Jadi di situlah kita mungkin harus mempersiapkan diri sejak November sampai nanti di Februari.
Oke, potensi akan terjadinya banjir begitu ya Pak ya, seperti tahun-tahun sebelumnya.
Karena akan terjadi hujan deras begitu ya?
Silakan Pak, karena akan terjadi puncaknya begitu.
Iya, puncaknya diperkirakan di bulan Januari, Februari.
Sehingga kita sejak mungkin Oktober sudah mempersiapkan diri yang tadi saya sampaikan.
Misalkan seperti bantaran-bantaran sungai itu dibersihkan, kemudian cekungan.
Cuman mungkin Bapak Ibu juga sekalian di rumah juga mempersiapkan.
Artinya kalau nanti terjadi banjir seperti apa, itu yang harus disiapkan juga.
Oke, harus mulai waspada sejak bulan ini ya Pak ya, bulan September.
Karena Oktober sudah akan mulai ada curah hujan begitu ya di wilayah Jakarta.
Bagaimana dengan daerah-daerah lain, Pak?
Misalnya di Jawa Timur ataupun Jawa Tengah, khusus untuk wilayah Pulau Jawa ini?
Kalau di Jawa Timur sendiri.
Kalau melihat dari perakiraan musim itu saat ini masih musim kemarau.
Kemungkinan masih peralihan ya untuk saat ini ya.
Di Jawa Tengah juga masih ya, masih peralihan juga.
Sebenarnya posisi Jawa ini hampir sama dia.
Posisinya masih dalam peralihan, pancaroba artinya.
Oke, seberapa parah kemudian Pak potensi dampak dari cuaca ekstrim ini?
Apabila dilihat dari cuaca ekstrim seberapa parah, kita lihat.
Daripada seberapa berat kerusakan lingkungan yang terjadi.
Dan kalau kita melihat kalau di daerah-daerah tertentu seperti yang terjadi di Curug kemarin.
Itu sebenarnya kan hujan yang turun di sekitar sana kan maksimum hanya 110 mm.
Karena ada beberapa kerusakan lingkungan, mungkin sungainya, bantarannya juga tidak tertata dengan rapi.
Dan lain mungkin itu yang menyebabkan kolaborasinya semakin dampaknya.
Daripada curah hujan itu semakin berat.
Oke, artinya bukan semata-mata karena faktor cuaca saja.
Tapi faktor lingkungan yang paling berperan penting sehingga terjadinya bencana begitu ya Pak.
Pak Gus, dalam sebuah webinar ada informasi, Pak.
Ini ada ancaman gempa tsunami genik di selatan Jawa.
Disampaikan oleh peneliti ITB dalam sebuah webinar.
Bisa dikomentari Pak, seberapa real ancaman gempa tsunami genik ini Pak?
Sebenarnya kebetulan kedeputiannya di sebelah, tapi saya akan sedikit menyampaikan.
Tapi untuk lebih dalamnya nanti bisa didalami ke terkait.
Sebenarnya gempa yang tsunami yang diprediksi kemarin itu sebenarnya untuk edukasi.
Itu kan hasil model.
Hasil pemodelan yang didasarkan pada kajian ilmiah.
Dan itu sebenarnya sangat berguna sekali untuk edukasi buat masyarakat.
Bagaimana menghadapi kalau itu terjadi.
Oke, tapi kemudian kalau informasi yang disampaikan itu diterima.
Tidak lengkap begitu justru menimbulkan kepanikan begitu ya Pak.
Dengan kemudian ada informasi, lalu juga ada prediksi cuaca ekstrim.
Apa kemudian menurut Pak Agus yang harus diwaspadai oleh masyarakat?
Yang harus diwaspadai ke masyarakat adalah satu.
Yang pertama adalah pastikan terlebih dahulu.
Apakah informasi itu keluar dari lembaga yang memang berwenang.
Kalau itu sudah benar, tidak hoak.
Artinya itu bisa dipercaya.
Kedua, kemudian dipastikan apabila itu terjadi.
Masyarakat akan mencoba mensimulasikan diri dampaknya seperti apa.
Kalau itu terjadi.
Sehingga masyarakat bisa melakukan self preparation lah.
Untuk dirinya sendiri seperti itu.
Oke, kalau informasi dari BMKG sendiri mungkin sambil juga kita berikan edukasi begitu ya bagi masyarakat.
Informasi resmi yang bisa diperoleh itu lewat mana saja, Pak?
Kita ada informasi misalkan seperti dari BMKG itu kita bisa melalui website.
Di sana ada peringatan dini juga.
Terus kemudian kita juga memiliki beberapa kantor yang di daerah itu bisa ditanyakan langsung.
Via kontak telepon.
Kemudian ada juga yang lewat media sosial.
IG, Twitter, dan lain-lain itu ada di sana untuk medsos.
Jadi itu dipastikan terlebih dahulu.
Oke, kalau kemudian masyarakat menerima informasi melalui WhatsApp misalnya.
Harus kemudian dicek ulang begitu ya.
Check and recheck lagi ke sumber utamanya.
Di cross check kembali ya Pak ya.
Ke yang tadi Bapak sebutkan.
Telepon, kemudian website, dan juga portal sosial media yang dimiliki oleh BMKG begitu ya Pak ya?
Terakhir Pak, dengan adanya cuaca ekstrim.
Kemudian juga ada informasi.
Soal tadi ya Pak ya.
Gempa tsunami genik itu.
Apa himbauan bagi masyarakat menghadapi situasi ini?
Secara umum mungkin terkait untuk bencana hidrometeorologis ya Mbak.
Ini yang menjadi fak saya ya.
Artinya kepada masyarakat mungkin dilakukan hal-hal yang bisa mengantisipasinya.
Misalkan kalau bencana hidrometeorologi misalkan tentang banjir ya.
Memberikan genteng yang ini.
Terus pohon yang sudah tua.
Indikasinya itu juga di.
Kemudian kalau tentang yang gempa bumi tsunami ya kita hendaknya melakukan tindakan-tindakan langkah-langkah.
Seperti yang disampaikan diterbitkan oleh BMKG.
Di sana ada langkah-langkah yang dilakukan dalam menghadapi gempa bumi dan tsunami.
Artinya kita semua harus mempersiapkan diri begitu ya Pak ya.
Tidak berdiam diri.
Di saat terjadi.
tidak berdiam diri
tidak berdiam diri
tidak berdiam diri
Ancaman.
Bencana.
tidak berdiam diri
tidak berdiam diri
Akan kemudian.
Bisa menimpa kita.
Baiklah Pak Guswanto, Deputi Bidang Meteorologi BMKG.
Terima kasih Pak atas informasinya di CNN Indonesia News Hour.